Beberapa hari lalu diberitakan sedikitnya ratusan rumah di 7 RT di 2 RW.
Di kawasan permukiman padat penduduk di Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara terkepung lautan sampah.
Selain susahnya akses masuk, tidak adanya tempat pembuangan sampah sementara juga menjadi penyebabnya.
Beruntung pada Rabu kemarin ratusan personil gabungan dari PPSU Kecamatan Cilincing.
Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Utara dan Kepulauan Seribu.
Serta Dinas Sumber Daya Air mulai membersihkan lautan sampah yang mengepung ratusan rumah warga tersebut.
Dan rencananya aksi gerebek sampah ini akan dilakukan selama satu minggu ke depan.
Jadi ini kan proyek pembangunan tanggul pengaman pantai ini belum diselesaikan bersama dengan
Jalan inspeksi dan jalur hijaunya.
Karena ada lahan yang masih belum digunakan, ada oknum warga yang membuang di sini.
Membuang sampah sini sehingga terjadi penumpukan sampah.
Nantinya sampah-sampah ini akan
Warga dan pihak pemerintah setempat berharap agar Kementerian PUPR.
Segera merealisasikan pembangunan jalur hijau di lokasi ini.
Agar ke depannya tidak ada lagi warga yang membuang sampah sembarangan.
Semrawut dan tak berizin, puluhan tiang jaringan internet yang terpasang.
Di sepanjang Jalan Kramat Jaya Baru, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Dibongkar petugas kelurahan setempat Rabu siang.
Selain ilegal, keberadaan tiang listrik internet yang tertanam bersebelahan dengan tiang listrik PLN.
Juga dianggap rawan terjadinya kebakaran dan tumbang saat hujan deras mengguyur.
PTSP kemarin sudah konfirmasi ke saya kalau untuk perizinan yang pemasangan tiang.
Kaitannya dengan kabel atas itu sudah tidak ada lagi dikeluarkan oleh Pemda.
Karena memang ini yang seperti kita tahu membuat ruwet ya, membuat lingkungan menjadi tidak nyaman.
Bahkan keberadaan tiang internet yang melintang di jalan dinilai membahayakan para pengendara yang melintas.
Jadi kan kalau udah dipasang-pasang gitu kan itu dibiarin tergeletak.
Jadi takutnya kan ada apa-apanya kan bingung juga warganya. Ya kalau jatuh ada kebakaran.
Eropa kan nanti nyala semua kan.
Ya apalagi di sini, pasang sini sana Pak kan melintang lagi di jalan, ini kan bahaya.
Pihak kelurahan mengimbau agar pihak mana pun tak lagi memasang tiang jaringan internet sembarangan demi keselamatan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.